Breaking News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. Kita akan mengupdate informasi.
menangkapan berada pelaku perampokan di sedeh pembunuhan dan penyekapan atau perapasan pemerintahan

Kami berhasil melakukan.
Dan penyekapan atau perampasan kemerdekaan. Dua pelaku ini.
Yang pertama adalah Saudara Ramdan Butar-Butar. Umur 51 tahun. Kanan, Pak, kanan. Kanan, Pak. Muka Bapak nggak kelihatan, Pak. Cukup. Yang bersangkutan berperan sebagai kapten yang lebih dominan dalam pelaksanaan perampokan.
Sebagai pembunuhan dan penyekapan.
Jadi ini yang berperan paling dominan.
Yang bersangkutan adalah DPO kita juga.
Dan yang bersangkutan sudah malang melintang.
Menjadi pelaku perampokan sejak tahun 2000.
Ini yang pertama.
Ini yang paling pertama juga masuk ke rumah korban di Pulomas tersebut.
Dan ini juga yang dominan untuk memasukkan para korban ke kamar mandi atau WC.
Dan yang bersangkutan juga membawa senjata api.
Pada saat aksinya dilakukan.
Ini yang pertama.
ini yang kedua
Yang kedua, Saudara Erwin Situmorang.
Tahan, tahan, Pak.
Yang bersangkutan bersama-sama dengan.
Iya, Bang.
Yang masuk ke rumah.
Di sini dua.
Dan yang bersangkutan juga bersama-sama melakukan penyekapan kepada korban-korban yang berada di rumah tersebut.
Kan.
Masih ada dua tersangka lain yang akan kami.

Pengejaran.
Sementara barang bukti yang didapat dari.
Rumah di mana.
Dua pelaku ditangkap.
Itu didapatkan barang bukti beberapa yang diambil dari rumah korban.
Adapun barang bukti yang disita.
Kemudian
lebih dari a tiga ratus enam puluh dua perhubungan tempo di dalam chain
Nokia warna hitam, HP merek Cina, STNK Yamaha, jaket kulit warna hitam, kemudian tas warna coklat, topi abu-abu, kemudian uang juga di badannya Ramlan sejumlah 9 juta 3, jam Rolex warna silver.
HP, satu HP BlackBerry warna hitam, kacamata, kemeja tangan warna putih, dan beberapa lembar uang dolar Amerika.
Sehingga 4 dari tersangka sudah kita dapat tangkap 2, di mana kita akan melakukan terus pengejaran sehingga insya Allah ke depan.
Akan bisa kita tangkap dan untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Itu sementara yang dapat kami sampaikan.
Mungkin ada pertanyaan?
Pak, itu barang-barang Perampokan murni atau ada hal lain, Pak?
Perampokan, namun karena ada korban yang meninggal dunia disekap di rumah tersebut dalam satu kamar WC 2x1, sehingga terjadilah orang meninggal.
Jadi pembunuhan, juncto pencurian kekerasan, juncto peramasan kemerdekaan.
Kenapa yang bersangkutan memasukkan para korban ke kamar mandi atau WC tersebut?
Karena untuk leluasa melakukan perbuatannya.
Dan tidak diketahui secara pasti ciri-ciri bersangkutan tersebut.
Yang jadi pertanyaan tentunya teman-teman adalah.
Kenapa disekap di ruangan tersebut?
Itu yang menjadi nanti pengembangan kami terhadap pelaku yang tertangkap.
Dari olah TKP yang ada.
Ruangan tersebut adalah ruangan yang tidak ada ventilasi udaranya.
Ruangan WC yang betul-betul kokoh.
Dan kecil sekali, dan itu dipakai untuk membantu rumah tersebut.
Kemudian dari hasil olah TKP, kuncinya itu juga diambil atau dibuang oleh pelaku.
Kunci atau pintu.
Dari hasil yang ada di.
Rumah tersebut, dua membawa.
Senjata api. Satu lagi.
Namun terselip juga senjata api di pinggang.
Pak, untuk pelaku kepada
Korban itu saling mengenal atau emang?
Dia random aja Pak untuk sasarannya Pak.
Ini bukan pembunuh bayaran, ini perampokan.
Tapi disertai dengan pembunuhan.
Jadi teman-teman jangan mengasumsikan dulu.
Korban almarhum Dodi.
Apakah ada yang menyuruh.
Komisi 3 kita sudah jelas.
Bahwa perampokan disertai pembunuhan.
Menyampaikan demikian terbantu tersebut.
Ramlan itu menanyakan gimana.
Karena memang pada saat itu juga.
Saudara almarhum Dodi.
Tidak ada di tempat.
Selesai pelaku akan keluar.
Baru Saudara Dodi.
Nyampe ke rumah tersebut.
Artinya setelah aksi
Dilakukan oleh mereka, Saudara Dodi datang.
Sekalian dimasukkan di sekap.
Kamar tersebut dengan ditodong senjata api. Pak Komandan, berarti yang tewas itu ini ya, Pak? Ini saudara Bambang sudah saya sampaikan tadi.
Yang lainnya Pak apa residivis juga, Pak? Termasuk Erwin sama juga, yang dua lagi juga sama.
Kita akan melakukan pemeriksaan pendalaman kepada tersangka yang tertangkap.
Kita akan pertanyakan kenapa rumah yang bersangkutan menjadi sasaran.
Itu mohon kesabaran dari rekan-rekan media.
Untuk kita akan menggali keterangan dari tersangka yang bersangkutan.
Pak, jadi yang diambil dari rumah apa aja, Pak?
Itu saya sampaikan, masih ada mungkin barang bukti yang ada di sana.
Oh, duit, handphone sama.
ada yang terdiri dari sana
Tadi saya sudah jelaskan.
Rolex, ada uang.
Oh, itu semua dari TKP ya, Pak?
Ya, berarti itu dari TKP bukan Bukan barang milik pribadi.
bukan milik korban
Ya Pak. Bukan, jadi korban di.
Pak, kalau tidak ada.
Apakah juga yang diambil cuma barang sedikit itu, Pak? Kan katanya residivis yang keahliannya di rumah mewah, apa memang?
Ya kalau ada yang banyak itu diambil.
Kebetulan ketemu itu.
Karena saya sendiri langsung olah TKP.
Dan kita melihat semua ruangan.
Buka lemarinya.
Dan dia akan ambil apabila ada barang-barang berharga lainnya.
Ya, ini kan belum tahu.
Mungkin masih ada barang bukti lainnya.
Kita ambil mungkin ini dari pagi-pagi.
Ya, biasanya sudah dibangun.
makanya berpencar mereka
kenapa mobil yang ikut diambil
Mereka melarikan diri. Kenapa mobil yang ikut diambil, bahkan ada mobil Honda Jazz di depan tempat?
Itulah ciri kelompok-kelompok.
Itu mempunyai spesialisasi.
Realisasi barang berharga.
Seperti jam tangan.
Emas, dia tidak akan mengambil mobil.
Karena dia bukan ahlinya di situ.
Dan lebih gampang kalau mobil diambil.
Kalau senjata apinya itu dari mana ya, Pak?
Tahun lalu yang bersangkutan di Depok.
Dengan merampok juga warga negara Korea.
Kebetulan Kapolres Depok waktu itu masih Wadir Umum atau Kasat Jatanras.
Ya, DPO Pak ya.
Pak, kalau tidak saling kenal kok bisa nggak ada?
Dipidana, Pak.
Nah, ini nggak tertangkap DPO.
Kalau penangkap tahun kemarin itu ini masih di dalam LP.
Ini yang tiga lainnya, Pak, emang? Ya, DPO-nya semenjak kemarin. Kemarin itu.

Kemarin, tahun kemarin di Depok melakukan perampokan pada warga negara Korea 2 juta.
tapi tidak tertangkap dpo
Kelompok ini selalu berempat atau ini baru direkrut oleh si Ramlan?
Kita dalam penanganan, tapi ini biasa berganti-ganti.
Cuman rata-rata Saudara Darwin Rambang Butar-Butar menjadi leader.
Kaptennya yang dominan.
Kalau untuk senjata apinya didapatkan dari mana, Pak? Apakah pabrikan atau?
Belum, kita nanti akan dalami ya.
Kita akan cari barang bukti dan kita akan periksa.
Dapat kata kita tubuh dari mana?
Pak, berarti nggak ada yang tewas ya, Pak?
Dua tersangka ini?
Satu orang meninggal dunia.
Saudara Laman Butar-Butar.
Di kakinya ada dua luka tembakan.
Tapi mungkin pas kena pembuluh darah.
Jadi dua-dua ada di kaki.
Yang temennya malah.

Yang ada satu orang, yaitu almarhum.
Bonita Prima Zalfira yang diseret dari kamarnya ke tangga.
Dan dipukul oleh pelaku dengan memakai pistol.
Kita akan pastikan pelaku mana yang memukul. Dodi luka di dada.
Ini juga ada.
Hasil otopsi kemarin jam 1 malam selesai.
Semua korban meninggal dunia akibat kekurangan oksigen dalam darah.
Pokoknya kekurangan oksigen dalam darah.
Karena mereka disekap dalam 2x1 bersamaan tanpa ada ventilasi udara.
Sehingga sirkulasi oksigen dalam darah tidak ada.
Mengakibatkan meninggal dunia.
Hasil otopsi, mereka meninggal kurang lebih antara jam 6 jam 8 pagi yang meninggal ya.
Tanggal 27 ya. Dan
Mereka dimasukkan jam 14.35.
Ketemunya jam 10.
Oleh kawannya Duena yang akan menjemput Duena.
Yang hari itu akan pergi bersama Buena.
Yang namanya saksi Sela.
Berarti pelaku masuk dari siang ya, Pak?
Pelaku masuk jam.
pelaku masuk jam empat belas dua puluh tujuh
Yang mengunci siapa, Pak?
Kamarnya, Pak.
Kamar mandinya pelaku.
yang mengunci kamarnya
Saudara.
Ramlan Butar-Butar.
Ini paling dominan dengan saudara Erwin.
Itu pelaku datang ke situ naik. Naik.
Pelaku datang ke rumah korban memakai kendaraan.
Anak-anak kita akan cari.
Karena setelah saya cek, plat nomornya ternyata palsu.
Pak, kok mereka bisa masuk tanpa perlawanan, Pak?
Segitu banyak orang di dalam rumah.
Kenapa mereka bisa masuk tanpa perlawanan sedikit?
Rumah terbuka, baru supirnya pergi ke rumah satunya lagi.
Jadi belum terkunci karena menganggap biasa.
Di dalam hanya ada perempuan, pembantu dan anak kecil.
Dan seorang supir yang memang mungkin secara perawakan.
Maupun secara penampilan kalah jauh dari.

Yang benar-benar pelaku. Pak Kapolda, histori Ramlan Butar-Butar dalam perampokan itu seperti apa sih, Pak? Apa memang benar dia sudah terorganisir dan profesional pada memang sering melakukan hal ini?
Ini kan sering kan.
Berapa kali keluar masuk LP.
Berapa kali anggota kita menangkap kan?
Dan kita sudah tahu ciri-ciri bersangkutan.
Yang bersangkutan kalau jalan pincang.
Pincang karena mempunyai penyakit ginjal.
Kita tahu ciri-cirinya dari hasil CCTV yang ada.

Pak Kapolri kita menjadi Kasat Reserse Polda Metro Jaya.
Melihat saya juga masih bertugas di Polda Metro Jaya.
Pak, penyelidikan mengerucut ke lokasi penangkapan itu gimana, Pak?
Apa petunjuk yang didapatkan oleh pihak kepolisian di TKP?
Sampai akhirnya bisa ke Bekasi, Pak.
Pengejaran untuk beberapa tempat.
Kemudian ke Cianjur.
Dan ke Bekasi.
Itu hasil dari.
Tentunya ada informasi.
Saksi yang menyampaikan.
Ada pertunjukan.
Dan mungkin dengan IT yang ada.
Pak, itu kemarin anjing pelacak mengarah ke kampus dekat rumah korban.
Apakah kendaraannya sempat disembunyikan di situ, Pak?
Sebetulnya setelah melakukan aksinya.
Para pelaku langsung naik mobil dan pergi.
Jadi tidak ada.
Masih ada cukup?
Pak, tadi Ramlan meninggalnya itu di perjalanan atau pas sudah nyampe Di perjalanan karena.
Cukup keluar banyak.
Tadi saya tanya ke dokter.
Kenapa di kaki bisa meninggal?
Karena memang kebetulan kena pembuluh darahnya.
Ini kedua pelaku melakukan perlawanan kepada petugas gimana, Pak?
Bisa cerita dikit, Pak?
Sudah tahu.
Pelaku adalah spesialis kejahatan kekerasan.
Pak, pas sempat baku tembak tadi? Sempat ada.
Ada tembakan dari pelaku juga, Pak?
Ada sempat ada kontak tembak?
Memakai sajam.
Puasa.
Ya. Papa.

penangkapannya di bilik
pasir itu bisa
kita berdua orang bisa

sarasa kekerapat daripada gambaran muntah muntahan
Tinggal di situ apa di
Emang sengaja sembunyi atau emang tinggal di situ, Pak?
Berarti yang nyembunyiin ditangkap juga dong, Pak?
Ya dia.
Muncul sembunyi di tempat mana saja.
Yang jelas dia ingin tidak tertangkap oleh pihak kepolisian kan.
Kalau dia nyium kita sudah mulai ke sana.
Dia bisa lari ke tempat lain.
Ada indikasi juga.
Ada yang lari ke
ada yang lari ke bandung
Sejauh apa sih, Pak?
Sejauh apa sih?

Dari sini.
Dua orang itu dari sini.
Yang lain masih pengejaran ya Pak? Dua pengejaran.
Ini pertama.
Kedua Erwin Situmorang.
Satu lagi. Udah.
Rizal.
Bukannya membaik.
setelah rupanya membaik
Pakai persiapan nggak sih Pak, survei atau seperti apa? Karena kita tahu perumahannya itu perumahan mewah, dia pasang CCTV, ada satpam segala macam. Ya, tentunya.
Pasti dilakukan, makanya nanti akan.
Kami jelaskan.
Dilakukan.
Tersangka.
telah dilakukan pembelian
dikasih
Tadi kita sudah menyaksikan.
Kapolda Metro Jaya.
Irjen Pol M. Iriawan.
Di RS Kramat Jati.
Mereka sudah memberikan.
Kejahatan Pulau Mas.
Dan merilis juga.
Yang sudah berhasil dibekuk.
Dari proses penggerebekan.
Di sebuah rumah.
Pada sore tadi.
Yang merupakan spesialis.
Perampokan rumah mewah.
Pelaku yang berhasil dibekuk.
Akibat kehilangan darah.
Akibat luka tembak.
Dan satu lagi.
Dan dalam penanganan.
Berupa beberapa HP.
Jam tangan mewah.
Dan senjata tajam.
Masuk ke dalam.
Penyekapan meninggal dunia.
Dan mereka ditemukan.
Pada Selasa kemarin.